Dan kasus obesitas anak ini tak hanya dialami Arya dari Karawang.
Seorang anak berusia 9 tahun di Palembang, Sumatera Selatan memiliki berat 135 kg.
Bocah dari Palembang yang bernama Rizky Ramadan ini sekarang berada di Rumah Sakit Muhammad Hussein Palembang.
Saat ini di usia 9 tahun, beratnya sudah mencapai 135 kg.
Sebagai gambaran, saat berusia 9 tahun, Arya dari Karawang beratnya baru di kisaran 120 kg.
Anak bungsu dari 7 bersaudara ini mulai melonjak berat badannya pada usia 7 tahun.
Terutama setelah ia sering menyantap makanan cepat saji yang penuh lemak dan kolesterol.
Rizky dibawa ke rumah sakit oleh kedua orang tuanya, Edi Hartono dan Salia Sukiro, yang mulai cemas pada kondisi badannya.
Pihak rumah sakit menerjunkan 5 dokter dengan berbagai spesialisasi untuk merawatnya.
Tahun. Tapi bagaimana? Waktu.
umur tujuh tahun itu berapa kilo
7 tahun berarti 90.
100 jam store ini lebih kurang tahun 2016.
Lah yang namanya.
Oh, yang nambah signifikan ya?
Saat diperiksa tim dokter, bocah ini tampak beraktivitas seperti bocah seusianya.
Seperti bermain game.